Akibatnya, kapasitas pengelolaan limbah medis belum bisa menangani dan menjangkau seluruh limbah di berbagai wilayah di Indonesia.
Dari enam wilayah regional yang melapor kepada Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Pada periode Maret hingga Juni 2020 tercatat ada lebih dari 1.100 ton limbah medis di tanah air.
Mengacu pada surat edaran Menteri LHK nomor 02 tahun 2020 tentang pengelolaan limbah infeksius B3 dan sampah rumah tangga dari penanganan COVID-19.
Pemerintah akan menambah fasilitas pengelolaan limbah medis.
Pada 2020, fasilitas akan dibangun di Sumatera Barat, Aceh, Kalimantan Selatan, Nusa Tenggara Barat, dan Nusa Tenggara Timur.
Akan dibangun 28 fasilitas pengelolaan limbah medis baru pada periode 2021 sampai 2025.
Perbandingan jumlah limbah medis dan fasilitas pengelolaannya yang belum seimbang memperbesar peluang limbah medis tidak tertangani dengan baik.
Peluang limbah medis tercecer ke tempat sampah bahkan badan sungai dan muara pun juga tinggi.
Bahkan dari hasil survei kajian kami ke lapangan itu menyatakan, tetapi yang tadinya sampah medis ini yang tidak ketemu, Bukan Wilder
Ini tiba-tiba masker lebih banyak, kemudian bahkan ketemu hazard material gitu sampai di lapangan.
Kayaknya ketakutan masyarakat ini berlebihan kalau kami pikir.
Nah, kecenderungan nanti kemungkinannya akan menumpuk lebih banyak sampahnya di TPA.
Tempat pembuangan akhir sampah Burangkeng di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat ini misalnya.
Tidak ada yang bisa menjamin puluhan truk sampah yang masuk setiap hari bebas dari sampah infeksius atau limbah medis.
Ya banyak, kalau masker sarung tangan mah.
Ya bekas rumah sakit mah ya dibuang, nggak diambilin.
Enggak, masker-masker mah.
Tapi sering ketemu?
Sering. Truknya truk dari mana, Pak? Ya.
Sekarang kasih.
Membuktikan kesaksian para pemulung, saya mencoba melihat ke sekeliling TPA Burangkeng.
Tidak jauh dari lokasi truk membongkar muatannya, saya menemukan tumpukan sampah medis.
Jadi di antara tumpukan sampah di TPA Burangkeng ini saya menemukan.
Memang belum dikonfirmasi apakah ini limbah sisa COVID atau bukan, tapi ada sisa limbah infeksi seperti sarung tangan medis.
Lalu ada juga masker seperti ini. Ada juga sisa selang, bahkan saya tidak bisa tahu ini selang bekas apa.
Dan juga sisa kemasan obat-obat yang jelas di sini ada logo obat keras.
Nah, di sini kita bisa melihat bahwa limbah-limbah yang seharusnya dibuang berdasarkan pengolahan limbah B3 ini justru terdampar.
Di lokasi pembuangan sampah akhir rumah tangga bercampur dengan sampah lainnya.
Ada jelas pihak yang tidak mematuhi SOP pengelolaan limbah B3.
Ketua Asosiasi Pelapak dan Pemulung Indonesia Bagong Suyoto menyesalkan limbah medis dan infeksius ini berada di tempat pembuangan akhir sampah.
Ia takut sampah medis akan berdampak kepada para pemulung, keluarga, dan warga sekitarnya.
Itu kan kecampuran ya. Sekarang juga udah dicampur sama limbah domestik ya.
Nah, mereka sebenarnya tahu bahwa itu berbahaya gitu. Tapi itu karena dianggap mempunyai nilai ekonomi, mereka manfaatkan.
Temuan limbah infeksius di pembuangan akhir tercampur dengan sampah rumah tangga menandakan ada kesalahan penanganan limbah infeksius pada sumbernya.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan melalui Dirjen Penanganan Sampah dan Limbah B3 telah melakukan koordinasi ke setiap daerah untuk mencegah hal ini terjadi.
Kami melakukan rapat koordinasi dengan 6 regional seluruh Indonesia.

Itu mereka melakukan penanganan limbah medis dan sampah maskernya.
Dan kalau mereka tidak bisa, maka kita carikan jalan keluar.
Namun temuan limbah infeksius di tempat pembuangan akhir ini merupakan sebuah bukti pelanggaran sekaligus peringatan.
Tidak ada yang bisa menjamin limbah seperti ini tidak ditemukan di tempat sampah, tempat pembuangan akhir lainnya, bahkan badan sungai dan muara.
Dibutuhkan lebih dari sekedar komitmen, namun juga.

Agar menjadi efek jera.
Karena pandemi COVID-19 baru akan selesai saat limbah infeksiusnya ditangani dengan serius, benar, dan tuntas.
Yogi Tujuliarto, Muhammad Wahyudi, Jakarta.